Rekaman CCTV mengabadikan kecelakaan maut di Jalan Bayombong, Garut, Jawa Barat pada Senin sore.
Terlihat sepeda motor korban tergelincir hingga menabrak motor di depannya.
Pengendara dan penumpang pun terjatuh di lajur kanan.
Naas, dari arah berlawanan muncul mobil angkutan kota.
Korban terlindas dan tewas di tempat dengan luka parah di kepala dan dua orang pemotor lain mengalami luka ringan.
Menabrak kendaraan yang ada di depan, kemudian kendaraan tersebut jatuh ke kanan dan tertabrak oleh angkot yang datang dari arah berlawanan.
Kecelakaan terjadi diduga akibat pemotor berkendara dengan kecepatan tinggi di jalanan yang licin usai diguyur hujan.
Sementara di Bekasi, Jawa Barat, kecelakaan juga merenggut korban jiwa di Jalan Raya Muara Bakti pada Selasa pagi.
Mobil ekspedisi yang melaju dengan kecepatan tinggi menabrak seorang.
Kakek pejalan kaki dan wanita pengendara motor hingga terpental ke tepi jalan.
Sang kakek yang berusia 72 tahun tewas di tempat.
Sementara pengendara motor yang mengalami luka serius dilarikan ke Rumah Sakit Umum Daerah Kabupaten Bekasi.
Dua korban dievakuasi oleh unit Laka Lantas Polsek Babelan dan Polres Metro Bekasi.
Sepeda motor ini hancur berantakan setelah menabrak mobil di Jalan R. Sukamto, Duren Sawit, Jakarta Timur, Selasa dini hari.
Menurut keterangan saksi, motor melaju dari arah Pondok Kopi menuju Buaran dengan kecepatan tinggi, lalu menabrak mobil yang hendak memutar arah.
Pengendara motor yang mengalami luka pada bagian kepala dan kaki langsung dibawa ke rumah sakit terdekat.
Sementara kendaraannya dibawa petugas Satlantas Polres Jaktim.
Tim Liputan CNN Indonesia.